Beda suara antara pilihan pribadi dan keputusan partai politik dalam mengusung calon di Pilkada DKI belakangan menjadi sorotan.
Riak perbedaan di internal parpol itu bisa saja menjadi batu sandungan besar dalam menjalankan mesin politik.
Dinamika politik jelang Pilkada DKI Jakarta terus menghangat.
Perbedaan pandangan di internal partai politik soal calon yang diusung menjadi riak kecil jika bisa disebut demikian.
Sebut saja mantan Ketua DPD PDI Perjuangan Boy Sadikin yang memilih mundur dari partai karena tidak setuju mengusung calon petahana Basuki Cahayapurnama di Pilkada DKI Jakarta.
Setelah keluar dari partai yang membesarkan namanya itu, Boy langsung berbalik arah mendukung pasangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Penolakan terhadap calon petahana juga muncul dari kalangan muda Partai Golkar.
Bahkan ratusan kader Golkar disebut tidak akan memberikan dukungan kepada Ahok di Pilkada DKI mendatang.
Tapi Ahok tak ambil pusing soal perpecahan suara dalam parpol seputar dukungan terhadap dirinya.
Menurutnya, perbedaan pandangan dalam berpolitik adalah hal yang lumrah.
Riak perbedaan juga terjadi di kubu pengusung Agus Harimurti dan juga Silviana Murni, khususnya Partai Demokrat.
Dua kadernya, Ruhut Sitompul dan Hayono Isman,
Secara terang-terangan menolak pilihan partai dan menyatakan dukungan terhadap calon petahana. Mungkin bisa menang di DKI.
Keduanya pun kini harus siap menerima konsekuensi lanjutan atas perbedaan sikap itu.
Bang Ruhut sekarang ini permasalahannya kan sudah ditangani oleh Komwas.
Dari komisi pengawasan ini bersidang, bahkan nanti Bang Ruhutnya juga dipanggil, Pak Hayono Isman pun juga dipanggil untuk memberikan keterangan-keterangan.
Dari keterangan-keterangan itu tentunya.
itu tentunya komvas tetap bersidang terus
Tentunya pasti yang terakhir mengambil suatu putusan.
Putusan itu yang disampaikan kepada ketua umum dan sekjen.
Sehingga menjadi keputusan daripada DPP Partai Demokrat.
Mungkin hari ini juga Bang Ruhut sudah dipanggil oleh Kompas.
Mesin partai politik akan berjalan jika seluruh kader satu visi untuk mengusung satu nama.
Pilihan pribadi kader partai politik yang tak segaris dengan sikap partai.
Dalam konteks pilkada bisa menjadi batu sandungan partai dalam memenangkan calon yang diusung.
agus firmanca cnn indonesia

Bibit friksi internal sejumlah partai pendukung kandidat peserta Pilkada DKI mencuat pasca pendaftaran di KPU DKI Jakarta.
Sejumlah kader memilih berbeda sikap dengan keputusan partai.
Ada Ruhut Sitompul dan Hayono Isman di Partai Demokrat yang tidak setuju dengan pengusungan pasangan Agus.
Sementara di tubuh partai pendukung Ahok dan Jarot, beda sikap muncul di Partai Hanura dan Golkar.
Apakah ada yang salah dengan mekanisme penentuan keputusan partai?
Khususnya dukungan terhadap kandidat di Pilkada DKI Jakarta.
Apa dampak turunan persoalan ini terhadap soliditas koalisi partai?
Dan tentunya masa depan kandidat dalam kompetisi tahun depan.
Kami mengulasnya malam hari ini bersama Ahmad Doli Kurnia, fungsionaris dari Partai Golkar.
Bang Doli. Kemudian ada Ansi Lema, jurubicara tim pemenangan pasangan Ahok Jarot.
Bung Ansi Lema.
Baik, terima kasih sudah hadir.
Saya mulai dari Bang Doli karena kenapa benar ada pernyataan terbuka yang sempat tersebar terkait pernyataan.
Yang meminta agar bahwa pimpinan dari DPP Partai Golkar untuk benar-benar memastikan.
Agar Ahok bisa ikut benar benar membesarkan Partai Golkar begitu.
Mengapa ini Anda menyatakan sikap ini?
Technically kemarin kan ada pernyataan dari salah satu pimpinan DPP.
Saya baca waktu itu salah satu wakil sekjen Bu Hetifah ya.
Dia mengatakan waktu acara di legislatif eksekutifnya Partai Golkar, meminta supaya Pak Ahok punya tanggung jawab besar untuk ikut membesarkan Partai Golkar.
Nah, itu kan kemudian membuat pertanyaan baru buat kita.
Kenapa sesudah dicalonkan ada pernyataan seperti itu kan menunjukkan ada keraguan.
Nah, sementara di sisi lain kita juga melihat fakta fakta.
Bahwa pertama misalnya, kira kira seminggu 2 minggu yang lalu ada beberapa teman teman termasuk yang di DPP.
Ada Andi Sinulingga, kemudian Indra J. Piliang, kemudian ada Yat Biaro dan beberapa lagi yang lain itu meminta supaya dukungan Ahok itu ditinjau kembali.
Ada lagi satu kader tiba-tiba buat AFC.
Tadi kita sama sama lihat ada 231 kader muda yang tidak akan mendukung Ahok.
Oke, AFC Agus Fans Club itu ya.
Itu kan Bung Sirat itu kan juga kader Golkar.
Nah, jadi kan ada sesuatu sekarang di Partai Golkar.
Ternyata banyak orang yang mempertanyakan kenapa, apa manfaatnya ternyata kalau Golkar dukung Pak Ahok.
Nah, sementara ketika pernyataan dan fakta-fakta dilihat, tiba-tiba kan Pak Ahok mengatakan bahwa Nusron Wahid itu tidak pernah jadi ketua tim.
Dan harus diganti misalnya gitu kan.
Geser begitu saja maksud anda ya?
Pak Nusron Wahid itu kan salah satu ketua korbit di DPP.
Simbol bagi Partai Golkar.
Nah, kenapa kok tiba-tiba Golkar seolah olah sekarang diacuhkan kan ketika Pak Ahok kemudian dapat dukungan dan pada saat mendaftar juga ditegaskan bahwa yang pengusung adalah PDIP. PDIP.
Golkar itu pendukung bersama partai yang lain.
Nah, kalau memang seperti itu kan kita juga wajar bertanya.
Dulu ada kesepakatan dan kontra apa ketika Golkar itu mendukung Pak Ahok gitu.
Padahal kita tahu bahwa Pak Ahok ini kan juga figur yang kontroversial gitu ya.
Tapi Golkar waktu itu buru buru kan menyatakan bahwa kita dukung Ahok.
Nah, jadi wajar saja kalau sekarang kemudian kader.
malah mempertanyakan manfaatnya
Malah ada kader yang sudah mengatakan nggak mau lagi dukung Ahok.
Nah, itu kan saya kira kalau dari awal kita juga bisa.
Kembali menjelaskan ini.
Pimpinan-pimpinan kita di Partai Golkar itu menjelaskan.
Ya saya kira kita juga cuma punya cukup waktu untuk bisa kembali konsolidasi internal.
Tapi bukankah ini kemudian terdengar seperti syarat akhirnya mendukung Ahok?
Padahal jelas jelas dari awal Golkar mendukung Ahok dengan tanpa syarat.
Saya kira begini.
Ini kan politik ya, Mas.
Politik itu kan apa namanya?
Sharing dan sebagainya.
Saya kira kalau memang tanpa syarat, kenapa ada pernyataan kemarin dari Wakil Sekjen mengatakan harus ada tanggung jawab membesarkan partai?
Itu kan sebetulnya sesuatu yang sah sah dan wajar saja dalam politik gitu.
Dan saya yakin juga Pak Ahok dengan PDIP ketika tiba-tiba mengatakan PDIP punya menempatkan diri sebagai pengusung.
Ya pasti ada kontrak politik.
Nah, pertanyaannya sekarang.
Kalau dulu sudah punya kesepakatan kontrak politik dengan Golkar.
Tiba-tiba juga punya kesepakatan politik dengan yang lain.
Nah, Pak Ahok ini mau milih yang mana?
Nah, kalau ternyata indikatornya hari ini lebih cenderung ke PDIP.
Begitu ya. Berarti Golkar apes.
Terus kemudian buat apa kontrak yang kemarin dibuat gitu kan?
Jadi menurut Anda tidak mungkin tidak ada syarat berarti ya?
Saya kira tidak mungkin.
Dan itu dijelaskan kemarin oleh salah satu wakil sekjen kan.
Tugas Pak Ahok itu sama dengan.
Calon pilkada yang lain.
Tugasnya adalah membesarkan Partai Golkar.
Bagaimana Anda melihat fenomena ini, Bung Ansi Lema, sebagai tim pemenangan Ahok Jarot?
Artinya memang tidak bisa terlepas.
Soal syarat akhirnya muncul juga kan ketika dukungan sudah berjalan.
Cukup jauh lah ya dukungannya.
Sudah dari kan sejak awal juga Golkar sebelum PDIP kan bahkan.
Nah, sekarang muncul riak-riak seperti ini.
Ternyata ada kepentingan juga bagaimana Pak Ahok bisa ikut membesarkan Golkar.
Ini kan menjadi aneh, padahal bukan kader Golkar.
Partai politik itu kan institusi politik.
Dan dengan demikian ini merupakan entitas yang tidak monolitik sifatnya.
Jadi proses demokratisasi internal, proses diskursus dan dialektika di dalam masing masing partai politik.
Itu kan terlihat.
Tidak hanya Partai Golkar, tapi juga PDI Perjuangan dan juga Partai Hanura.
Itu mengalami proses dinamika ini.
Bagi Pak Ahok dan tim pemenangan Pak Ahok.
Ini hal yang.
Bahkan ini sebenarnya indahnya demokrasi.
Ya, karena memang kita juga harus realistis.
Tidak tentu tidak semua kader.
Ya, dalam satu partai itu tentu akan puas dengan keputusan yang dibuat.
Oleh pemimpin ataupun juga pimpinan partai ya.
Yang memiliki otoritas untuk membuat keputusan ini.
Tetapi kami tidak ingin mengomentari dinamika internal dari masing masing partai politik.
Itu sepenuhnya adalah.
Kedaulatan Partai Golkar.
PDI Perjuangan dan juga Hanura dan juga Partai Nasdem.
Pak Ahok tentu senang saja.
Ketika empat partai yang ada dalam koalisi yang mendukung Pak Ahok ini.
Ini memberikan dukungannya pada Pak Ahok.
Dan Pak Ahok mengucapkan terima kasih.
Tetapi kalau bicara soal adanya perbedaan.
Ini sepenuhnya ada dalam yurisdiksi masing masing partai.
Dan Pak Ahok tidak punya jangkauan untuk melakukan intervensi ke sana.
Yang berikut, kita tahu bahwa masing-masing partai ini, apalagi bicara Partai Golkar.
Ini adalah partai yang punya sejarah reputasi yang cukup panjang.
Dan dengan demikian saya pikir masing-masing partai ini tentu sudah membuat keputusan.
Ya, berdasarkan pertimbangan-pertimbangan untung dan rugi.
Dan mereka tentu menempatkan kepentingan partai politik mereka itu di atas kepentingan kepentingan.
Tentu tidak ingin mengalahkan kepentingan rakyat.
Kalau kita bicara Golkar kan selalu bilang bahwa suara Golkar adalah suara rakyat.
Suara rakyat sama dengan suara Golkar.
Nah, kira-kira seperti itulah, Mas Indra.
Tapi kenapa muncul pernyataan terbuka dari seorang Ahmad Doli Kurnia ini adalah karena pernyataan dari salah satu pimpinan DPP-nya.
Dari pimpinan DPP-nya mengatakan bahwa bagaimana Ahok nanti benar benar bisa ikut membesarkan partai.
Nah, ini konteks ini yang ingin saya tanyakan ke Anda.
Kalau ada muncul seperti itu.
Artinya kan pasti ada sebuah syarat yang mengikat Ahok sebenarnya.
Ya, kalau itu tanyakan kepada yang bersangkutan.
Yang mengeluarkan pernyataan itu.
Karena saya juga tidak tahu konteksnya apa.
Tetapi yang saya tahu, tiga partai, Nasdem, Hanura, dan Golkar, dan kemudian diikuti oleh PDI Perjuangan.
Itu kerap kali mengeluarkan term memberikan dukungan tanpa syarat.
Bukan dukungan syarat syarat.
Itu yang kemudian.
Dipahami oleh Pak Ahok.
Dan dipahami oleh tim pemenangan Pak Ahok.
Yang juga bukan berasal dari partai politik.
Karena memang ada suatu kesadaran bersama bahwa para pendukung Pak Ahok ini ingin memberikan dukungan.
Dan juga sokongan politik kepada Pak Ahok.
Antara lain dengan tidak memberikan beban politik terlalu banyak bagi Pak Ahok.
Atau mungkin karena kontrak politik itu yang tahu mungkin hanya Pak Ahok dan DPP partai masing-masing begitu ya.
Kecuali PDIP yang sengaja di depan publik Pak Ahok dipaksa untuk menandatangani.
Itu harus ditanyakan pada masing masing elit partai politik kan begitu.
Dan saya kira dinamika seperti ini hal yang lumrah dan biasa saja.
Tetapi memang idealnya tentu Pak Ahok juga berharap katakanlah misalnya Partai Golkar itu soliditasnya itu ada.
Sehingga kemudian mesin partai politik ini bisa bergerak secara optimal dan maksimal.
Ini kan sebenarnya kalau kita lihat kan secara implisit para politisi dari partai politik ini.
Agak skeptis. Kira-kira skeptis, kira-kira Pak Ahok ini cukup loyal dan setia kepada partai politik atau tidak.
Kan sebenarnya itu pertanyaannya.
Tetapi kita tahu bahwa Pak Ahok selalu bicara bahwa loyalitas dan kesetiaannya kalau dibuat prioritasnya.
Itu yang utama pada konstitusi dan yang kedua pada rakyat.
Kira-kira seperti itu.
Tapi kalau ada kemudian partai pendukung yang mempertanyakan.
Partai politik, sejauh partai politik visinya sama dengan apa yang menjadi keyakinan Pak Ahok.
Nah, kalau bicara Partai Golkar, Pak Ahok ini kan juga pernah menjadi kader Partai Golkar.
Bahkan menjadi anggota DPR RI melalui Partai Golkar.
Baik, yang dimaksud sebenarnya ikut membesarkan Partai Golkar itu lalu yang bagaimana sebenarnya, Bang Doli?
Kita tahan dulu ya.
Kita nanti lanjutkan di segmen selanjutnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, saya akan coba kutip apa yang disampaikan begitu oleh Pak Doli ya dari pernyataan terbuka ini.
Saya juga mendapatkannya begitu.
Anda menyebut bahwa mempertanyakan kalau tidak salah nilai manfaat kemudian.
Nilai manfaatnya apa Golkar kemudian kalau mendukung Ahok?
Kalau ternyata Anda membedah tadi di tulisan ini juga sosok yang kontroversi.
Ketika kemudian disebut bisa membesarkan Golkar, bagaimana ketika di masyarakat sendiri kontroversi?
Akhirnya Golkar nanti bisa kena juga.
Bisa Anda jelaskan soal ini?
Iya, jadi gini, tadi kan pertanyaan sebelum kita tutup segmen pertama itu.
Pernyataan dari Ibu Hetifah, Wakil Presiden DPP itu kan konteksnya bahwa kemarin Golkar buat acara.
Mengumpulkan tokoh tokoh atau kader Golkar yang ada di legislatif dan eksekutif.
Dan salah satu agenda pembicaraan di dalam acara.
Itu adalah menghadapi pilkada 2017.
Jadi daerah-daerah yang memang mengikuti pilkada itu membicarakan bagaimana konteksnya untuk memenangkan.
Dan kemudian logika politik yang sederhana adalah.
Keberadaan partai politik itu kan untuk merebut kekuasaan.
Dan dalam konteks yang teknis itu kan terdiri dari event event politik.
Nah, pilkada ini kan event politik antara yang nanti tujuannya.
yang nanti itu adalah pemilu legislatif di tahun dua ribu sembilan belas
Jadi konteksnya bagaimana semua calon calon kepala daerah yang diusung oleh atau yang didukung oleh Partai Golkar.
Itu nanti bisa berkontribusi untuk ikut memenangkan Partai Golkar di pemilu dan Pilpres 2019.
Nah, itulah kenapa saya latar belakang pernyataan itu.
Makanya Pak Ahok ini kan dianggap juga calon dari Partai Golkar dengan sama dengan calon-calon daerah yang lain.
Salah satu tugasnya adalah kalau nanti terpilih jadi ketua maaf dari gubernur atau bupati dan wali kota.
Ya Golkar berharap pala-pala daerah itu bisa membantu Golkar nanti memenangkan.
Bisa membantu Golkar.
Tapi di sisi lain juga menandangi kontrak politik dengan partai partai lain yang nanti bertarung dengan Golkar.
Pertanyaannya kemudian adalah ketika memang itu tugas dan harapan Partai Golkar diberikan kepada Pak Ahok.

Kemudian sementara itu dia kita tahu kemarin menempatkan Golkar akhirnya sedikit dipinggirkan ketika dia memilih PDP sebagai pengusung.
Yang saya yakin juga pasti punya kontrak politik.
Gak mungkin lah.
Dulu juga Pak Jokowi kan mengatakan bahwa partai partai itu dukung tanpa syarat.
Tidak ada pembagian.
tapi kalau begini misalnya
Kalau misalnya tadi seperti Bung Ansi bilang.
Kalau kontrak politiknya itu isinya misalnya demi kepentingan rakyat.
Artinya kan tidak ada yang dicederai juga.
Misalnya Ahok, seorang Ahok tetap menjalankan kepentingan rakyat sesuai dengan visinya dia.
Yang mungkin sama juga dengan apa yang dilakukan, apa yang dimintakan kontrak politiknya oleh partai-partai.
Itu kan tidak menjadi masalah.
Yang menjadi masalah kan ketika kontrak politiknya itu isinya apa?
Misalnya kalau mau membantu Golkar atau membantu PDI Perjuangan.
Tentu seorang calon kepala daerah, calon presiden, hubungannya dengan partai-partai politik.
Yang merekatkan mereka pertama kali saya kira kan visi.
Terus kemudian komitmennya terhadap apa.
Kalau kita bicara tentang bangsa dan negara, ya tentu kepentingan bangsa negara.
Kepentingan rakyat dan seterusnya.
Saya kira itu clear.
Begitu ada beberapa partai mendukung si A.
Saya kira itu sudah otomatis bahwa si A itu akan sama pandangan visinya untuk kepentingan bangsa, negara dan rakyat.
Tapi kalau di dalam partai politik kan tidak cukup hanya itu.
Partai politik ini kan juga sebagai alat agregasi kepentingan masyarakat komunitasnya.
Yang tentu juga punya kepentingan spesifik dibandingkan dengan partai yang satu dengan partai yang lain.
Nah, ketika kita punya komitmen dengan satu calon.
Saya kira itu tidak bisa juga dilepaskan.
Komitmen dan kontrak itu.
Dan nyata itu pasti terucap kayak yang kemarin seperti yang saya katakan tadi kan gitu.
Pasti ada tuntutan seperti itu.
Yang ingin kita ini apa Bung Ansi.
Bahwa karena selama ini dikenalkan Pak Ahok bisa maju lewat independen.
Boleh dukung, tetapi tidak ada syarat.
Mendukung saya dengan tanpa syarat.
Kan selalu diulang ulang seperti itu.
Yang ingin kita gali di sini adalah benar dengan tanpa syarat tidak.
Karena kalau ada kemudian partai partai yang menyatakan mendukung kemudian menyatakan seperti ini.
Yang kemudian dikomentari oleh.
Bang Doli juga bahwa kemudian meragukan.
Waktu itu minta ditinjau untuk mendukung Ahok, minta ditinjau begitu loh.
Ini bukankah menjadi sebuah
Sebuah drama di depannya, tapi di belakangnya sebenarnya banyak tersandra oleh partai-partai yang mendukungnya.
Mungkin beberapa hal ingin saya respon ya.
Yang pertama soal dinamika dan perbedaan pendapat dalam partai politik.
Ya, kita manusia ini hebat.
Hidup secara sosiologis itu kalau tidak kerjasama ya konflik.
Kita mau lihat dari perspektif yang mana.
Dua-dua bisa bermanfaat, bisa kontributif sifatnya.
Dan juga konstruktif.
Tinggal partai politik perlu melakukan pelembagaan dalam proses decision making proses begitu, pengambilan keputusan.
Sehingga apa pun yang berkembang dalam partai politik ini sehat kemudian bagi partai politik yang bersangkutan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya ingin menegaskan bahwa posisi Pak Ahok itu.
Itu bukan posisi yang katakanlah menekan partai politik.
Ataupun mengemis ngemis partai politik untuk memberikan dukungan.
Jadi posisinya adalah?
Kita tahu bahwa sejak awal itu Pak Ahok ketika running awal.
Itu didukung oleh relawan yang menamakan dirinya Teman Ahok.
Didukung oleh sebagian warga Jakarta.
Dengan mengumpulkan KTP.
Dan ini bisa dibaca secara komprehensif.
Yang pertama bahwa ada 1 juta sekian KTP.
Ini adalah merupakan basis legitimasi dukungan terhadap Pak Ahok.
Sebenarnya juga bisa dibaca.
Suara publik yang menghendaki Pak Ahok ini.
Dibaca yang sama tidak?
Dimajukan begitu.
Nah, sebenarnya aspirasi publik.
Yang menyampaikan apa.
Ini kan terserah partai politik.
Untuk menangkap pesan ini atau tidak.
Nah, dalam perkembangan.
Ada tiga partai pada awalnya.
Dan juga diikuti oleh Partai Golkar yang melihat.
Bahwa ada penyampaian aspirasi oleh publik.
Pak Ahok punya legitimasi seperti itu.
Dan kemudian mereka melihat bahwa.
Mungkin ini bagian dari aspirasi publik.
Tentu ada plusnya adalah berbagai survei.
Yang dilakukan oleh lembaga lembaga survei yang punya integritas.
Nah, sementara menyangkut.
Dukungan tanpa syarat atau dengan syarat?
Kalau kita bicara soal konsep partai politik.
Partai politik itu dibentuk.
Untuk mendidik kader-kadernya.
Sehingga memiliki integritas dan kapasitas.
Untuk menjadi pejabat publik.
Dan fungsi dari pejabat publik itu adalah menjadi pelayan publik.
Ketika dalam partai politik ini melakukan.
Mestinya tujuan akhirnya itu adalah kepentingan bangsa.
Tidak bisa kepentingan partai politik.
Itu bertentangan dengan kepentingan bangsa.
Karena partai politik ini.
Bukan suatu entitas.
Yang berdiri sendiri.
Dan kita tahu bahwa partai politik.
Ini sebenarnya merupakan alat.
Sarana atau media.
Untuk mendapatkan kekuasaan.
Dan kekuasaan ini adalah alat.
Untuk memperjuangkan kepentingan rakyat.
Tapi Bang Doli melihat ke sana juga tidak?
Oh, yang
Agar sesuai realita politiknya.
Bicara politik itu kan.
Bagaimana mendapatkan kekuasaan?
Dengan cara apa?
Dalam konteks ini bisa lewat persorangan.
Bisa lewat partai politik.
Tapi tidak hanya berhenti di situ.
Bukan hanya how to get power.
Tetapi yang juga penting adalah how to use power.
Yang dimaksudkan dengan Pak Ahok.
Tidak partai harus mendukung.
Ya tentu karena kesamaan visi dan ideologi.
Dan kepentingan bangsa.
Tetapi bukan mendukung dengan syarat.
Untuk kepentingan kepentingan yang sifatnya parsial.
Kepentingan-kepentingan yang mungkin saja bisa mencederai kepentingan yang lebih luas dan lebih besar.
Tapi kalau Pak Doli sendiri sebenarnya melihat.
Ada syarat yang diikutkan oleh Partai Golkar tidak sih sebenarnya?
Pak Ahok itu kan juga pernah besar di partai politik.
Saya kira beliau tahu persis juga kultur yang terbangun di partai politik.
Bahwa kemudian kita bicara tentang definisi politik.
Seperti yang disampaikan tadi oleh Bung.

Saya kira ya itu memang apa adanya.
Dan saya kira tadi saya katakan itu kan itu sudah done di awal ketika seorang partai memilih.
Nah, kalau kemudian misalnya Pak Ahok itu tahu ya.
Bahwa kultur politik seperti itu.
Dan juga tadi disebutkan Pak Ahok itu sudah mendapat dukungan yang besar.
Ya, kemudian legitimasi yang kuat daripada masyarakat.
Tanpa dukungan politik.
Ya saya kira kan juga kenapa nggak maju saja.
Jadi independen menggunakan itu kan.
Ngapain lagi menerima timangan apa?
Dari partai politik yang saya kira kita tidak bisa menafikan ya.
Dan itu sah saja dalam logika politik.
Partai partai politik ini pasti punya kepentingan.
Siapa saja yang empat itu gitu.
Dan kemarin kita sudah buktikan di dalam pilpres.
Kan akhirnya juga sama aja kan kabinet ini juga bagi-bagi partai politik.
Dan yang awalnya tidak.
Itu realitas.
Nggak bisa dipungkiri gitu loh.
Fakta yang sebuah logika politik di mana pun yang ada di dunia ini gitu.
Nah, jadi kemudian apalagi terpicu dengan statement itu.
Kalau memang tidak ada kontrak politik gitu kan.
ya nggak usah ngomong begitu
Nah, sekarang ngomong begini menjadi makin ragu-ragu.
Jadi kita jadi bertanya kan.
Nah, sudahlah dipertanyakan, tapi sikap Pak Ahoknya akhir-akhir ini terhadap Partai Golkar.
Itu seolah olah ingin membuat jarak.
Nah, makanya saya kira kemudian muncullah reaksi.
Nah, sekarang next ya.
Sebetulnya apa namanya?
Apa yang saya sampaikan ini kan untuk bagaimana masih bisakah kita.
Kalau ada pertanyaan apakah manfaatnya buat Partai Golkar?
Kan tinggal dijawab saja.
Bagi teman teman yang mempertanyakan itu.
Bahwa kita nanti komitmen kita dengan Pak Ahok seperti ini.
Dan bagi Pak Ahok juga harus menunjukkan dong.
Kalau memang dia memang sudah punya komitmen dengan ini.
Sehingga kalau kita mau bicara tentang mau solid.
Nanti mesin politik ini mau berjalan.
Ini masih punya waktu.
Tapi ya pertanyaan pertanyaan seperti itu kan harus kita sampaikan juga kepada para kader.
Bung Ansi, kalau kita lihat ke belakang sedikit kan.
Bagaimana Golkar mendukung Pak Ahok ini kan sebenarnya.
Ketika Setia Novanto terpilih menjadi ketua umum.
Tidak lama kemudian langsung menyatakan dukungan pada Ahok.
Untuk menjadi kandidat gubernur DKI.
Maju lagi begitu.
Artinya prosesnya memang hanya sebentar.
Tidak mungkin tidak melibatkan seperti partai partai lain.
Ketika memilih dukungan atau mengajukan calon begitu ya.
Nah, apakah ini kemudian justru bisa berdampak nantinya?
Bagi kerja politik pemenangan Ahok Jarot ini sendiri?
Terus terang saya tidak paham ya.
Mekanisme internal dari setiap partai.
PDI Perjuangan punya mekanisme internal tersendiri.
Dan partai politik seperti Partai Golkar juga punya mekanisme internal tersendiri.
Dan Partai Golkar sebenarnya bukan hanya memberikan dukungan terhadap Pak Ahok.
Jauh-jauh hari juga Partai Golkar juga sudah bicara ya.
Di forum Partai Golkar sendiri menyampaikan mendukung Pak Joko Widodo untuk maju sebagai presiden 2019.
Nah, saya tidak paham.
Sebagai orang luar Partai Golkar itu tidak paham mekanisme internal Partai Golkar.
Tetapi bahwa itulah yang dibaca oleh publik bahwa begitulah ya keputusan resmi, sikap resmi dari Partai Golkar.
Nah, idealnya memang satu partai yang mendukung itu bisa mensinergikan semua potensi dan kekuatannya.
Itu untuk melakukan kerja kerja pemenangan.
Karena itu kalau misalnya ada satu orang seperti Mas Doli misalnya.
Yang kemudian Mempertanyakan sistem.
Pertanyakan sifat ini.
Tentu ini juga akan menjadi problem tersendiri.
Idealnya setiap partai itu memiliki soliditas, kohesi yang cukup kuat.
Sehingga kemudian bisa melakukan tugas secara baik, kan seperti itu.
Tetapi realitas politik ini kan harus juga diterima sebagai sesuatu yang memang dihadapi.
Dan tentu tim pemenangan ini bisa ditantang untuk melakukan kiat-kiat kreatif dan juga inovatif.
Untuk melakukan kerja dalam proses pemenangan Pak Ahok dan Pak Jarod ini.
Terutama terkait.
terutama terkait begini
Ketika apa yang disampaikan juga Mas Doli tadi.
Bahwa awalnya Ahok yang dikenal anti partai.
Karena memilih maju lewat independen.
Dikenal dengan tanda kutip anti partai begitu.
Lalu kemudian akhirnya maju juga.
Melalui partai dan di situ Golkar malah ikut mengusung ya.
Disebut itu menurunkan derajat Golkar sebenarnya.
Mas Doli menyebutkan seperti itu.
Nah, kemudian ketika PDIP.
Malah kemudian tergusur lagi.
Menjadi hanya pendukung gitu loh.
Itu juga menurunkan derajat Golkar. Nah.
Pertanyaan saya adalah.
Kalau misalnya ada.
Tingkat perasaan seperti yang disampaikan oleh Mas Doli tadi.
Golkar semakin turun ini.
Bukankah itu nanti akan berbahaya bagi soliditas?
Salah satu partai yang mendukung pemenangan Ahok Jarot.
Soal sikap Pak Ahok yang konon kabarnya anti terhadap partai politik.
Pak Ahok tidak pernah anti terhadap partai politik.
Tetapi memberikan kritik ataupun juga pernyataan yang kritis terhadap partai politik itu ya.
Dan kita tahu bahwa persepsi masyarakat terhadap partai politik ini kan.
Boleh dibilang tidak selalu positif.
Bahkan dalam berbagai survei.
Itu menempatkan masyarakat itu mengalami krisis terhadap.
Krisis kepercayaan ya.
Public distrust terhadap partai politik ini kan cukup tinggi.
ini yang menjadi
Ini yang menjadi latar belakang.
Sehingga kemudian masyarakat ini mendorong Pak Ahok melalui jalur non partai politik ketika itu.
Nah, Pak Ahok selalu mengatakan bahwa partai politik ini adalah sebenarnya pilar demokrasi.
Problemnya sekarang pilarnya ini belum menjadi pilar yang kokoh.
Masih menjadi pilar yang katakanlah rapuh.
Karena itu partai politik ini kan harus mengalami proses modernisasi.
Melakukan transformasi diri dan seterusnya.
Yang pertanyaan utamanya adalah begini, bukan.
Bukan soal anti partai atau tidak anti partainya, kan sudah melewati.
Tapi kan itu yang selalu dikatakan seolah olah Pak Ahok tidak konsisten kan.
Memilih jalur A kemudian pindah ke jalur B.
Bukan soal Pak Ahoknya.
Ada perasaan dari Golkar yang ketika mau memutuskan maju independen.
Di situ aja Golkar gabung.
Padahal Golkar harusnya bisa sebagai partai memilih calonan yang lain.
Ada kader partai dan lain sebagainya.
Tapi begitu menjadi pengusung.
Paling tidak di situ menjadi pengusung saja dinilai sudah menurunkan derajat.
Apalagi ketika ada partai lain masuk.
Malah digeser lagi menjadi hanya sekedar pendukung.
Dan juga bahkan ketua tim pemenangannya diganti.
Yang merupakan kader Golkar Nusron Wahid yang sempat mengorbankan.
Pak Nusron itu kan ya mendapat apa namanya ya komentar komentar negatif juga kan.
Karena beliau pejabat publik.
Tapi berani pasang badan menjadi ketua timnya Pak Ahok kan gitu.
Nah, sekarang ketika sudah didaftarkan bersama dengan partai yang lain.
Tiba-tiba bukan hanya sudah diganti.
Pak Ahok kemarin mengatakan kita nggak pernah menganggap Nusron itu sebagai ketua tim.
Lah kan ini kan saya bilang loh, terus dianggap apa selama ini Pak Nusron itu gitu.
Padahal dia itu sekarang representasi Partai Golkar.
Dan posisinya itu salah satu ketua Korbit.
Itu wakil ketua umum lah di partai kita kan gitu.
Nah, ini kan menjadi pertanyaan besar.
Apalagi kalau kemudian dibebankan dengan tugas yang seperti tadi.
Bahwa Pak Ahok itu nanti tugasnya membesarkan Partai Golkar kan gitu.
Nah, tadi saya mau jelaskan.
Saya nggak mengatakan bisa saja menurunkan derajat.
Karena waktu itu kan Pak Ahok mengatakan sepertinya tidak butuh partai politik.
Dan sudah siap maju dengan dukungan masyarakat independen gitu.
Nah, dengan masuknya partai partai politik ini kan sebetulnya ya ada saja orang yang memberikan komentar loh.
Kenapa ya kok kemudian orang yang mau jadi maju independen kok kita nawarkan diri.
Untuk mendukung sebagai sebuah partai politik besar gitu.
Nah, tapi itu sudah oke.
Udah selesai gitu ya.
Kita tidak perlu perdebatkan lagi. Ke situ lagi.
Tidak ke sana lagi.
Tetapi maksudnya posisi Golkarnya ini.
Nah, sekarang kan ya gini.
Ini juga nanti dalam rangka begini.
Ini kan Golkar bagaimanapun sudah memutuskan ya.
Mendukung Pak Ahok gitu ya.
Anda tidak dalam posisi menolak ini sebenarnya kan?
Gini, konteksnya saya itu nggak bicara tentang tolak atau dukung Ahok gitu loh.
Saya kan membicarakan tentang.
Ada realitas politik yang terjadi di sekarang di dalam Partai Golkar.
Ada yang mengatakan tolak.
Ada yang mengatakan tinjau kembali gitu.
Bahkan ada yang sudah menjadi tim sukses yang lain gitu ya.
Nah, terus kemudian tiba-tiba muncul Pak Ahok itu rupanya sudah ditugasin untuk besarin Partai Golkar.
Nah, kalau memang sudah ditugasin dengan Partai Golkar.
Harusnya kan semua anggota anggota Partai Golkar ini kan nggak perlu lagi mempertanyakan kan.
Ya sudah kita solid semua dukung.
nah artinya kan
Nah, artinya kan ini nggak tersampaikan.
Nah, tadi nyambung yang Mas sampaikan itu.
Memang sejak awal Pak Novanto itu justru pertama kali bilang dukung Ahok daripada dukung Pak Jokowi.
Nah, saya kira ini soal mekanisme saja.
Harusnya kan memang mungkin perlu proses yang panjang.
Kemudian yang bottom up gitu ya.
Sehingga memang kalau kita harapkan mesin Partai Golkar ini solid untuk dukung Pak Ahok.
Yang tadi-tadi itu tidak terjadi.
Jadi menurut Anda perlu dijelaskan oleh Pak Ahok tidak misalnya soal menganggap Nusron tidak pernah dianggap sebagai ketua tim pemenangan?
Kita tahan dulu ya, kita harus jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Jika kemudian ada celah seperti itu, merasa
tolak atau dukung ahok bukan itu konteksnya
Partai-partai yang menjadi pendukungnya itu. Kalau saya cermati yang disampaikan oleh Mas Doli tadi, secara pribadi ini Mas Doli tidak ada masalah ya terhadap dukungan.
Partai Golkar pada Pak Ahok dan juga Benar, saya tanyakan, benar seperti itu ya, tidak ada masalah. Saya tidak pernah mengatakan bahwa tolak atau dukung Ahok, enggak, bukan itu konteksnya. Tolak atau
Tetapi kan yang dipersoalkan sebenarnya, tetapi yang dipersoalkan itu adalah sikap internal partai politik ya.
Pak Novanto sebagai ketua umum dan juga mungkin jajaran DPP-nya.
Dan itu wilayahnya ada di internal Partai Golkar.
Jadi Pak Ahok pun yang di luar itu tidak bisa menjangkau ke dalam itu.
Itu yurisdiksinya jelas.
Benar, maksudnya ketika sebuah tim pemenangan ini.
Kan harus menutup celah-celah yang ada begitu.
Ketika ini bisa berpotensi menjadi masalah.
Bahkan di Golkar sebenarnya cukup banyak dibanding kalau partai yang lain ya.
Misalnya kayak Demokrat mungkin hanya sosok Ruhut dan Hayono Isman.
Jadi begini, inilah sebenarnya kedewasaan dan kematangan berpolitik dari partai politik.
Nah, mestinya ketika mereka sudah menyampaikan bahwa mereka mendukung salah satu kandidat.
Mereka harus bisa melakukan konsolidasi internal.

Dan kemudian bisa bersinergi dengan partai politik yang lain.
Artinya problem problem seperti ini harusnya tidak muncul pada saat ini.
Ya, apalagi kalau bicara dalam konteks Partai Golkar.
Partai Golkar ini kan sudah cukup agak lama ya menyampaikan dukungan terhadap Pak Ahok.
Dan ketika itu mungkin juga belum tampak riak-riak yang mempertanyakan dukungan terhadap Pak Ahok kala itu.
Nah, kan baru hari 1-2 hari ini yang tadi dijelaskan oleh Mas Doli.
Karena itu ini kembali berpulang kepada.
Performance yang ditampilkan oleh partai politik.
Dan ingat, bicara soal pilkada, bicara soal pemenangan.
Ini ada beberapa faktor kan.
Ada faktor figurnya, ada faktor mesin politik.
Dan yang penting ini adalah karakteristik pemilih.
Nah, pemilih Jakarta ini apakah pemilih yang melodramatik?
Pemilih yang transaksional, emosional.
Ataukah pemilih yang sudah relatif cerdas?
Dan pemilih Jakarta yang well informed.
Hari ke hari itu mereka mengikuti informasi politik.
Mereka tentu juga akan mencatat.
Sepak terjang yang dilakukan oleh partai politik ini.
Marilah partai-partai pendukung ini.
Ini saatnya untuk merapatkan barisan.
Ini saatnya untuk segera memanaskan ya.
Dan segera bekerja begitu.
Nah, jangan sampai nanti.
ini saatnya untuk segera memanaskan ya
Nanti relawan.

Itu kerjanya lebih militan dari.
Kan kita tidak berharap seperti itu.
Sementara kita dari hari ke hari selalu bicara.
Partai politik adalah pilar demokrasi.
Dan pelembagaan politik harus kita lakukan lewat partai politik.
Kan seperti itu, Mas.
Terakhir saya ingin tanya ke Mas Doli. Mas Doli.
Jadi apa yang akan Anda lakukan kepada DPP nanti?
Apakah hanya cukup memberikan pernyataan terbuka seperti ini?
Mengkaji ulang itu maksudnya seperti apa.
Sebagai seorang kader kan.
Saya sampaikan ini.
Ke para pemimpin partai.
Supaya mereka melihat realitas ini.
Yang harus juga segera dijawab.
Bahwa ada penolakan penolakan di bawah maksudnya?
Bahwa ada penolakan.
Dan memang ini kan harus segera dikonsolidasikan gitu.
Makin lama kalau ini dibiarkan juga makin.
Nah, jangan kemudian.
Sikap yang diambil itu malah kontraproduktif, ya kan.
Kita harus belajar.
Pengalaman yang sebelumnya kan Golkar.
Sudah mengalami satu peristiwa yang menyedihkan.
Konflik yang berkepanjangan.
Jangan kan gara-gara sama seperti ini.
Waktu itu kan soal pilpres kan gitu kan.
Dan waktu itu kan.
Pemicu puncaknya itu adalah.
Ketika beberapa kader dipecat.
Termasuk Pak Nusron dan Bang Yoris ini yang sekarang kan gitu.
Kalau dulu kemudian memprotes.
Sekarang jangan juga kemudian.
Pagi-pagi ketika ada real respon ini.
Ngancem mau dipecat lagi orang lain gitu.
Nggak selesai urusan partai.
Paling kita harusnya mengambil pengalaman yang.
Berharga sekali dengan proses yang kemarin itu.
Waktu masih ada.
Harus wise kemudian menyikapi ini.
Dengan mekanisme mekanisme yang jelas.
Waktu di Munas kemarin saya termasuk orang yang.
Mekanisme yang jelas.
Pada sebuah partai.
Di dalam proses pemilihan calon calon pemimpinnya.
Apakah itu pilpres.
Atau kemudian pilkada.
Sehingga inilah semua yang akan mengurai pelan pelan.
Sama kan dulu waktu.
Awal dari persoalan itu muncul kan ketika pagi-pagi juga.
Golkar sudah menyatakan punya calon sendiri. Oh, iya.
calon presiden sendiri gitu ya
Nah, kemudian ada reaksi.
Tapi kalau kemudian ada dibuat mekanisme.
Bagaimana juga dilibatkan.
Dari bawah, bottom up dan segala macam.
Situasi yang seperti.
Sekarang ini akan tidak terulang.
Ini kan berulang terus ini.
Tapi kalau sekarang sudah menjatuhkan pilihan.
Kira-kira menjatuhkan pilihan.
Memilih kandidat yang memiliki.
Kandidat petahana yang memiliki.
Survei dari beberapa lembaga survei.
Tertinggi begitu kan.
Apakah ini bukankah Anda bisa menilai bahwa nilai
Manfaatnya bagi Golkar yang baru saja.
Terkena konflik berpanjangan dan baru saja.
Selesai begitu, justru akan membawa.
Manfaat bagi Golkar.
Karena publik melihatnya seperti itu justru.
Nah, ini mumpung Anda bahas.
Bung Ansi di sini juga terkait dengan Pak Ahoknya.
Tadi Pak Ahok itu.
Sudah juga menunjukkan.
Bahwa dia punya apresiasi yang tinggi.
Ke partai politik.
Harus juga sikap dan pernyataan.
Menunjukkan seperti itu.
Kalau misalnya Sikap dan pernyataan seperti itu maksudnya bagaimana?
Harusnya kan pernyataan.
Bahwa kita tidak pernah menganggap.
Pak Nusron sebagai ketua tim itu nggak perlu dikeluarkan.
Ataupun kalau itu ada.
Itu dari partai-partai ini.
Sebetulnya yang membicarakan tentang itu kan.
Kan harusnya begitu kumpul empat partai.
Loh, kami sebagai partai.
Paling besar loh sekarang di DPR.
Kami mau jadi ketua partainya.
Ketua timnya kami gitu.
Nah, perdebatan terjadi di antar partai.
bukan seperti pernyataan pak ahok yang
Yang
Pernyataan Pak Ahok itu kan kemudian.
Antar konflik lagi di dalam partai politik.
Ketua DKI Golkar mengatakan.
Kami kalau nggak ketua timnya dari kami.
Kami nggak mau gabung dengan tim sana. Kan itu kan jadi.
Friksi baru juga di antara partai partai politik ini kan gitu.
Itu juga terjadi.
Setelah pernyataan dari Pak Ahok.
Dan dari PDIP bahwa ini.
Pak Fayakun kan mengatakan begitu.
Kalau kantor kami sudah ada di sini.
Nah, rapatnya di sini.
Kalau kami di sana kami nggak mau.
Ini kan juga jadi masalah.
Ini yang saya maksud dari dampak tadi ini.
Ini kan partai politik ya.
Kalau kita sempat melihat.
Komunitas teman Ahok.
Kita tahu bahwa mereka yang dari hari ke hari bekerja.
Untuk mengumpulkan KTP.
Dan ketika Pak Ahok berpindah.
Ke jalur partai politik.
Kita bisa juga menyaksikan bagaimana.
Anak anak muda ini bersikap.
Tampak sekali mereka memiliki kedewasaan bersikap.
Partai-partai ini sebaiknya.
Nah, kira-kira seperti itu.
Karena itu tentu yang harus kita lakukan pada saat ini.
Ini adalah melihat.
Kepentingan yang lebih besar.
Dan marilah partai politik yang sudah menyampaikan dukungan.
Terhadap Pak Ahok.
Untuk melakukan konsolidasi yang lebih serius lagi.
Untuk terus menggerakkan mesin ini.
Kalau sampai hari ini kita masih berkutat pada problem internal.
Ini akan mandek.
Dan bisa saja kemudian nanti.
Yang bekerja lebih keras. Yang bekerja lebih keras.
Ini satu pernyataan tadi yang disampaikan oleh Bang Doli tadi.
Sebaiknya Pak Ahok juga ketika mau.
Diusung oleh partai politik.
Tidak mengesampingkan partai partai politik.
Kan Pak Ahok ini sudah menjadi bagian.
Paling tidak empat itu.
Nah, saya kira juga.
Pak Ahok juga harus berubah gaya.
Seolah olah didukung oleh banyak dukungan dari masyarakat langsung.
Sekarang kulturnya juga sudah harus mulai dikawinkan.
Antara dukungan ini dengan dukungan ke partai politik.
Menempatkan partai politik itu juga.
Sebagai sesuatu yang.
Ya, sesuatu entitas yang juga penting.
Di dalam proses pendukungan dia sebagai.
Sebenarnya Pak Ahok itu memberikan keleluasan.
Yang penuh kepada partai politik.
Menyangkut tim pemenangan.
Ini kan persoalannya ada di komunikasi antar partai politik.
Bukan saja antar partai politik.
Jadi problemnya bukan di Pak Ahok.
Ini bola silakan partai politik.
Silahkan kalian melakukan konsolidasi internal.
Dan kemudian melakukan komunikasi antar partai.
tapi kalau diminta berubah gaya tadi
Intra dan antar begitu.
Kalau diminta berubah gaya tadi Pak Ahok agar.
Ya juga menganggap bahwa partai politik ini penting begitu bagaimana? Ya.
Ya, Pak Ahok menganggap partai politik penting dong.
Partai politik penting.
Karena itu kemudian Pak Ahok mau maju melalui partai politik.
Kan seperti itu.
Bentuk apresiasi Pak Ahok bahwa partai politik penting itu adalah.
Pak Ahok mau kemudian maju lewat partai ini.
Karena Pak Ahok melihat bahwa partai politik ini.
Mau memberikan dukungan pada saat itu yang dikatakan.
Itu tanpa syarat.
Bukan minta yang macam-macam.
Tanpa mahar politik dan yang lain-lain.
Kalau yang disebutkan Bang Doli tadi itu bukan yang macam macam ya?
Yang disebutkan bahwa ikut membesarkan Partai Golkar tadi bagaimana?
Ya kalau yang tidak macam-macam.
Harusnya tidak terlalu banyak memberikan beban kepada Pak Ahok begitu.
Harusnya konsolidasi internal dan kemudian bekerja saja.
Kan seperti itu.
Walaupun menurut saya itu konsekuensi politik.
Kalau mahar mungkin.
Tidak bicara lagi mahar.
Itu ya artinya konteks bahwa.
Kontrak politik yang negatif itu kan mahal.
Ini kan yang marak kan orang.
Kalau mau jadi dukung uang dan segala macam.
Tapi saya kira bagi sebuah partai politik.
Mengharapkan calonnya nanti.
Kalau menang kemudian punya kontribusi.
Terhadap partai politiknya.
Ya saya kira itu logika politik biasa saja.
Wajar saja. Tapi menurut Bung Ansi itu membebani.
Membebani Pak Ahoknya itu.
Dan Pak Ahok saya kira tahu.
Dan kalau Pak Ahok tahu.
Sadar sebagai pernah orang yang jadi.
Besar partai politik, saya kira ketika.
Dia sudah menerima dan punya komitmen.
Sama partai politik.
Dia sudah tidak lagi menempatkan sebagai beban.
Jadi tidak ada yang dipertentangkan.
Kalau seperti Golkar kan suara Golkar adalah suara rakyat. Suara rakyat.
Jadi yang Pak Ahok fokusnya di
Kembali udah lah. Tidak ada tanpa syarat.
Oke, kita lihat nanti bagaimana.
Pak Bang Doli ini akan berbicara lagi dengan.
Meluruskan ini. Masih akan berlanjut ini?
Masih akan meminta.
Apa namanya penjelasan dari DPP.
Saya kira tidak perlu berulang ulang lah disampaikan kan.
Apa namanya, Pak Novanto sebagai ketua umum.
Sangat concern kan selama ini.
Dengan bagaimana supaya partai kita ini.
Terus bisa besar.
Bisa maju dan bangkit kembali.
Sudah dipahami betul.
Dan tinggal dicari caranya saja.
Untuk bagaimana konsolidasi. Oke, baik.
Terima kasih Bang Ahmad Doli Kurnia telah bergabung bersama kami.
Terima kasih Bung Ansi Lema atas ulasannya juga.
Malam hari ini. Selamat malam.